Digali soal apa sekarang, Pak?
Kemarin sudah saya sampaikan yang digali terkait dengan kebijakan.
Terkait dengan pelaksanaan kebijakan, terkait dengan evaluasi kebijakan.
Karena ini terkait dengan tiga tersangka korporasi yang sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Ini kan hari ini datang cukup awal nih Pak. Kira-kira bisa diperkirakan pemeriksaan akan berlangsung berapa lama?
Kami belum bisa memperkirakan.
Bisa agak sore, bisa juga malam, kita nggak tahu ya.
Yang penting pemeriksaan bisa tuntas pada hari ini.